Saya kemarin ke rumah Hamdan.
Hamdannya nggak ada di rumah.
Katanya dia lagi ke rumah saya.
Buat hitung hitungan modalnya.
Kalau itu saya nggak ngerti.
Harus ngobrol sama orang yang biasa belanja.
Jangan tanya ke saya.
Jangan tanya ke Ujang.
Jangan tanya ke Murad.
Kamu lagi sibuk?
Dia lagi sibuk.
Esi cuma masak aja.
Ceu Edo yang nyiapin bumbunya.
Kalau masak sendiri nggak pernah enak.
Kalau kita punya masalah rumit, kita sederhanakan.
Terus kalau kita punya masalah sederhana, jangan dibikin jadi rumit.
Akang dari dulu nggak pusing.
Kalau kamu cuma bisa bikin telur ceplok. Nggak apa.
Bikin telur.
Akang makan nggak pakai beban apa-apa.
Kalau kamu terus nyoba masak yang lain.
Ceu Edo yang nyiapin bumbunya, nggak apa-apa juga.
Akang anggap itu kerja sama tim.
Akang lebih suka begitu.
Ada rasa sentuhan tangan kamu di setiap suapan makanan yang masuk ke mulut Akang.
akang senang buat tak
dia pengen mp dua

Ya. Agus sama Yayat.
yang kamu bahas ini
Kenapa kamu gak bisa ditelepon?
Kalau kontak sama Bang Edi gimana?
Saya sudah janji sama dia buat ketemu hari ini.
Tapi kemarin jam dan waktunya belum saya pastikan.
Baru saya suruh standby.
Tapi dari tadi saya hubungi nggak bisa.
Nanti saya susulin ke rumahnya.
Saya sudah direbut orang.
Masih kamu pantau?
Bekas anak buah kamu masih bergerak.
Tapi kemarin sama tadi.
Dua orang dua orang saya hajar sama Yayat.
Biar mereka mikir.
Berkhianat ke abang itu keputusan yang salah.
Kapan orang-orang yang abang bayar bergerak lagi?
Saya nggak tahu.
Kamu belum pernah ke rumahnya?
Belum pernah dikasih alamat rumahnya.
Sekarang kamu cari Hamdan dulu.
Yang kenalin kamu ke Bang Edi siapa?
Pakai HP saya aja.
Saya nggak hafal nomornya.
Memangnya si Bubun mau jualan apa?
Kalau Kang Gobang.
Tadinya mau jualan nasi.
Mending yang satu macam.
Misalnya pecel ayam.
Jadi kamu nggak nyiapin banyak masakan.
Kang Gobang sendiri.
Awalnya kan mau buka warung nasi.
Waktu itu kan istilahnya baru keinginan.
Belum dipikirin sampai mateng.
Saya jualan pecel ayam aja.
Gak harus gitu.
Memangnya dia bisa masak?
Nggak harus bisa masak.
Kalau saya minta bantuan modal.
Enak nggak ya?
Kayaknya belum bisa, Jang.
Terus dia sendiri.
Sebetulnya perlu uang.
Mau beli tanah.
Buat lahan pertanian.
Memangnya kamu mau buka usaha apa?
Nanti kalau saya servis di bengkel kamu.
Baru juga rencana.
Kang Murad udah nanya gitu.
Masa nanya aja nggak boleh?
Bukannya nggak boleh.
Tapi nanya yang lain dulu aja.
Bengkel motor apa?
Bengkel motor apa?
bukannya gak boleh
Motor Kang Murad.
Trail atau bukan?
Nggak usah diperpanjang.
Nanti saya ke bengkel orang lain aja.
Apa aja yang harus kamu siapin?
Apa aja yang harus kamu beli.
Kan tadi saya udah bilang.
Kamu harus ngobrol sama yang biasa belanja.
Sama yang biasa masak.

nanti saya tanya sama sodara saya aja ya
Sekalian saya tawarin dia kerja.
Kamu jadi apa?
Bos merangkap sebagai pelayan.
Sukanta lagi sibuk.
Saya istirahat sebentar.
Mau saya buatin kopi?
Buatin kopi buat tamu saya.
Sama buat saya juga.
Jadi bikin tiga. Siap. Hamdan itu siapa? Teman saya, dia aktif di organisasi.
Sama Bang Edi? Ikut jadi bagian marketing. Saya curiga dia sengaja gak bisa dihubungin atau nggak.
Bang Edi karena ada niat berkhianat.
Jagain saya aja.
Katanya mau ke rumah Agus.
Dia ke rumah saya.
Kamu masih di rumah?
Atau udah jalan?
Udah di jalan.
Lagi ke pasar.
Saya mau buka warung tenda.
Peralatan sama bahan-bahan yang diperluin.
Kayaknya sejam lagi.
Dia udah pulang.
Ke rumah aja.
Dia sehari hari santai kan?
Kalau udah selesai masak.
Saya mau ngajak dia kerja.
Jadi tukang masak.
Tukang masak di mana?
Di warung tenda saya.
Terima kasih, Bing.
Terima kasih buat apa?
Buat bantu saya.
Gak usah bilang terima kasih.
Aa juga sering bantu saya sama istri saya.
Kalau gitu sama-sama.
Hati hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Kamu udah di jalan? Udah. Saya datangnya agak.
Soalnya mau ke tempat latihan.
Latihan tinju dulu sama Iwan. Ini lagi.
Nunggu Iwan beres mandi. Ya.
Thank you.

Di rumah sakit? Udah pulang. Alhamdulillah. Kita aman nggak? Aman apa?
Agus sama Yayat yang kita serang balik.
Tapi mereka takut. Mereka takut kalau lawannya bertiga. Kemarin bukan.
Bertiga, berlima, ada Iwan sama Didu. Nanti yang ngelatihnya orang lain? Iya. Latihannya keras nggak? Masa latihan tinju lembek?
Yakin latihannya mau keras?
Kamu takut berkelahi?
Tapi memang gak bisa berkelahi.
Berarti kita harus menghindar.
Kalau menghindar, mereka nanti malah ngejajah.
Kita kan waktu diajar Agus sama Yayat kan udah jelas kalah.
Masa masih nekat?
Kan sebetulnya kita nggak cuma berdua.
Ada yang bantuin.
Kalau kamu masih tetap nggak berani, nggak mau jalan.
Kamu mau kerja apa?
waktu kamu masih itu
hibik kepada faulfirstech
Daripada nggak kerja.
Yang latihan banyak?
Minimal kenalan dulu.
Kalau bisa yang maksimal.
Maksudnya mau langsung latihan?
Saya kemarin ke rumah Hamdan.
Hamdannya nggak ada di rumah.
Dia lagi ke rumah saya.
Kenapa Hamdan nggak bisa ditelepon?
Gak bisa pakai HP istrinya.
Saya sempat tanya.
Istrinya punya HP atau enggak.
Biar nanti saya nelpon Hamdan ke istrinya.
Istrinya bilang udah nggak punya.
udah gak punya hp
Udah nggak punya.

Kalau udah nggak punya.

Berarti sebelumnya punya.
Mau latihan mulai kapan?
Jadi saya harus pakai sepatu, celana, sama kaos khusus.
Kalau nggak ada, nggak bisa latihan.
Waduh, repot ya.
waduh repot ya
saya misalkan trust protection
iih rp empat ratus ya
Aja. Saya uangnya belum ada. Pakai uang saya.